Seorang pencuri pakaian dalam beraksi di sebuah rumah di Kelurahan Kanigoro, Kabupaten Blitar.
Pelaku yang mengenakan celana pendek dan wajah tertutup masker ini mengendarai sepeda motor lalu mengambil pakaian dalam di jemuran.
Perempuan pemilik pakaian dalam mengaku telah kehilangan belasan pakaian dalam selama setahun terakhir.
Ia sudah melapor ke polisi.
Akhir-akhir ini juga masih hilang. Terus aku minta tolong sama depan rumah saya, ada pedagang jualan nanas itu, suruh rekam kalau ada apa.
Ada orang yang mengambil celana dalam gitu loh.
Kapolsek Kanigoro AKP Triwahyudi Senin siang mengatakan baru satu korban melapor dengan bukti rekaman video dan polisi tengah memburu pelaku.
Sampai saat ini kita lakukan penyelidikan dibantu oleh tim dari Polres Blitar untuk mencari titik terang atau pelaku yang mengambil CD tersebut.
Aksi serupa juga terjadi di Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.
Seorang pria di Kecamatan Arut Selatan ditangkap karena mencuri pakaian dalam wanita.
Pria berinisial S ini ditangkap polisi di rumahnya pada Minggu malam.
Polisi juga menyita.
Sejumlah pakaian dalam wanita di rumahnya.
Senin 17 Januari, Kapolsek Arut Selatan Komisaris Saiful Anwar mengatakan S yang memiliki tiga istri itu diduga mengidap penyimpangan seksual.
Pemeriksaan kita diketahui sudah 10 kali.
Baru kemarin laporan oleh korban ini kemudian kita tindak lanjuti dan dapat kita lakukan penangkapan terhadap yang bersangkutan.
Saat ini polisi masih memeriksa kondisi kejiwaan S.
Ia bakal dijerat dengan pasal 363 KUHP tentang pencurian yang ancamannya maksimal 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.